Dinikmati untuk sarapan ataupun makan siang. Dalam kesempatan ini saya pun memesan menu bubur tinutuan lengkap dengan abon ikan cakalang dan perkedel ikan hike.
Nah, perkedel ikan nike wajib dicoba nih, karena tidak hanya gurih, tetapi juga langka.
Sebab ikan nike hanya hidup di Danau Tondano di Sulawesi Utara.
Mungkin Anda yang baru pertama kali mencicipi bubur tinutuan akan merasa heran.
Karena komposisinya lebih banyak sayuran daripada beras atau adonan buburnya.
Namun, warna-warni buah labu, bayam, jagung, singkong, kemangi, dan tentunya sayur gedi.
Menambah rasa penasaran saya untuk menikmati kuliner sehat yang satu ini.
Saya coba bubur tinutuan, pasangannya sambal terasi.
Nih, terus ada juga sambal bakasang.
Katanya sambal pasang ini dari perut ikan.
Saya mau coba, tadi udah coba yang sambal terasi.
Wah, pantas saja ya, orang dari luar kota Manado tak ingin ketinggalan mencicipi bubur tinutuan jika mampir ke sini.
Kita kalau datang dari Gorontalo pasti mampir di Wakeke ini.
Gorontalo juga ada, tapi beda ya.
Masih segar dan itu vitaminnya yang cukup luar biasa.
Selain kenikmatan rasa, kandungan vitamin pada sayur dan buah segar yang disajikan menjadi nilai plus.
Jadi, Anda yang berkunjung ke Manado dan ingin makan makanan sehat,
Jangan lewatkan menu bubur tinutuan.